Menyambut libur Natal dan Tahun Baru, ribuan pengunjung Minggu siang.
Menyerbu tempat wisata Kebun Binatang Surabaya.
Pada libur Natal kali ini, wahana Feeding Time Komodo.
Atau memberi makan komodo menjadi wahana favorit bagi pengunjung.
Ribuan pengunjung berjubel untuk bisa masuk ke dalam kebun binatang.
Jumlah pengunjung libur Natal pada minggu kemarin mencapai 22 ribu orang.
Jumlah ini naik dua kali lipat dibanding Sabtu lalu yang mencapai 11.000 orang.
Per hari ini jumlah pengunjung diestimasi sekitar 20.
Mengalami kenaikan dari hari kemarin 11.081 orang.
Pada momen libur Natal tahun ini, Kebun Binatang Surabaya telah menyiapkan.
Beberapa wahana baru untuk menghibur para pengunjung.
Wahana yang paling favorit adalah wahana Feeding Time Komodo.
Atau memberi makan komodo.
Di kandang terbuka, pengunjung khususnya anak-anak dapat menyaksikan.
Secara langsung hewan komodo memakan daging kambing yang diberikan oleh keeper.
Selain bisa menikmati feeding time komodo,
Para pengunjung juga bisa menyaksikan satwa lainnya dari berbagai negara.
Koleksi Kebun Binatang Surabaya.
Ini kebetulan lagi liburan.
Iya, mumpung libur sekolah jadi ke sini.
Yang paling favorit apa sih wahananya di KBS?
Namun sayang, membludaknya jumlah pengunjung di KBS.
Membuat khawatir sejumlah orang tua karena terpisah dari anaknya.
Seperti yang dialami Neni Dwi Anggraini yang sempat panik karena anaknya hilang.
Cuk, cuk, cuk.
Enggak. Kalau ikut Mbak kan enggak.
Tahu-tahu terpisah gitu ya, Bu? Iya.
Karena pengunjung yang padat gitu.
Ya, banyak banget.
Pengelola memprediksi hingga akhir tahun jumlah pengunjung yang datang di KBS.
Masih tinggi karena seiring libur sekolah.
Serta tahun baru.
Wahyu Pratama, Surabaya.